Gimana, Kang?
Masih diperdalam dulu, kita masih punya waktu 3 kali 24 jam.
Nanti lebihnya akan disampaikan.
As soon as possible. Pemeriksaan kesehatannya terkait apa aja, Pak?
Ya, terhadap kesehatan keseluruhan.
Udah. Tapi tadi ada tes urin juga nggak?
Itu aja ya, terima kasih. Nanti selebihnya nunggu Pak Kapolres ya. Saya Radi Saputro. Saksikan program-program
TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.